Karena dalam rangka bagaimana kemudian adik-adik ini mau divaksin.
Kami mencoba untuk bagaimana pendekatannya diawali juga dari anak-anak muda juga.
Dari anak-anak organisasi-organisasi sekolah, OSIS dan lain sebagainya.
Sehingga dalam pelaksanaan vaksin pun merasa nyaman.
Adik-adik semuanya di sekolah juga merasa enjoy ketika divaksin.
Dan orang tua pun merasa yakin bahwa vaksin yang didapatkan tidak kemudian membawa dampak.
Sebagaimana pada awal-awal terjadinya vaksin.
Banyak hoax yang terjadi sehingga kemudian untuk meyakinkan orang tua.
Metode-metode yang kita laksanakan, kita berupaya untuk memaksimalkan.
Dengan menggunakan adik-adik OSIS baik yang ada di SMP maupun apalagi.
Tenaga tenaga yang lebih representatif lagi dari tenaga tenaga psikologi.
Kemudian dari UNES, dari Undip, semuanya terlibat.